Memerangi kemudian mencegah penyebaran konten negatif seperti paham radikal khususnya di media sosial adalah tugas kita semua.
Namun pertanyaannya bagaimana sih gitu caranya memerangi itu, banyak wadahnya, mungkin salah satunya dengan membuat konten-konten positif yang ada di YouTube ya.
Caranya seperti apa membuat konten yang kreatif dan juga positif, khususnya mungkin di tahun politik.
Kita akan tanya dengan salah satu personil dari Cameo Project, yaitu ada Mas Andri Ganda.
Mas Andri, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Connected.
Kalau tadi kita lihat, memang Anda sebagai content creator mengamati penyebaran isu-isu, konten-konten negatif.
Ada juga paham radikal di platform digital media sosial, salah satunya mungkin YouTube yang jadi makanan Anda sehari-hari.
Seberapa terganggunya sih, seberapa mengkhawatirkan sih?
Memang penyebaran konten konten negatif itu?
Selamat malam, Tiffany.
Thank you udah ngubungin kita. Kalau
To be honest, kita apalagi yang kita udah sempet ngerasain.
Gimana panasnya, karena awal-awal sebenarnya kita kejebur gitu kan.
Tapi semakin ke sini kayaknya YouTube tuh di.
Dipakai untuk saling serang.
Jadi to be honest ini concern kita karena kita melihat ini bisa jadi apa ya?
Bisa jadi sesuatu yang bisa memperkeruh dan memecah belah bangsa gitu loh.
Itu cuma terjadi di Indonesia saja atau di luar negeri juga hal-hal seperti ini sebenarnya kayak biasa aja ditemuin?
Sehingga mungkin orang-orang kita karena melihat apa yang terjadi di luar negeri jadi coba ikut-ikutan nih.
Biasanya ikut ikutan trennya seperti itu.
Saya pikir proses ya, karena.
Kita hidup di Indonesia, jadi kita nggak begitu tahu apa yang terjadi di luar.
Kayak Pilpres Trump lawan Obama ya.
Kita dengarnya lumayan panas, tapi.
Karena dari jauh kita nggak ngalamin secara langsung.
Jadi mungkin nggak sepanas kalau kita ada di sana gitu loh.
Dan aku ini proses yang harus kita jalani karena ini baru.
Tren baru yang dialami dunia gitu loh.
Tapi kalau kita lihat misalnya ya, media sosial.
Media sosial itu punya dua sisi.
Sisi positifnya buat orang orang seperti Anda, seperti Cameo Project.
Content creators yang punya kemampuan mumpuni untuk membuat konten-konten positif dan juga kreatif.
Akan menghasilkan sesuatu yang positif juga tentunya diterima, kemudian juga disebarluaskan.
Tapi sisi negatifnya kita lihat juga.
Bagaimana media sosial ini menjadi satu wadah, ya itu tadi penyebaran paham radikal.
Isu-isu atau konten-konten negatif yang kadang kadang mungkin masyarakat karena entah edukasinya atau sosialisasinya menjadi kok gampang sekali ya terprovokasi atau mencerna isu-isu itu, menurut Anda kenapa?
Ya itu kayak tadi saya bilang, kayaknya menurut saya pribadi ya ini satu proses pembelajaran karena ketika kita mengalami sesuatu yang baru kan semua.
Gitu loh.
Kita tuh ngerasain kayak dari waktu pertama Cameo kejebur di YouTube dan politik itu kan tahun 2012.
Ketika kita bikin video dukungan untuk Pilgub periode pertama Pak Jokowi dan.
Nah, pada saat itu belum ada, semua tuh masih adem, semua tuh masih lihat kita sebagai.
Yang positif gitu loh.
Berjalannya waktu mungkin ada pembelajaran, wah ternyata powerful, sebegini powerfulnya sosial media, sehingga pada 2014 mulai dimanfaatkan karena caranya menggunakan sosial media untuk menang, untuk mempengaruhi suara, mungkin seperti itu. Itu.
Itu sih yang saya lihat ya.
Oke, dan efeknya juga masif ya.
Efeknya cukup lumayan masif gitu untuk mendongkrak.
Apa mungkin elektabilitas juga, popularitas dari pasangan calon yang berlaga.
Kita semua belajar gitu loh ketika.
Ketika itu ada yang lihat, wah satu momen ini efektif dan semua akan ke sana. Dan semakin ke sini kita lihat pilgub sebelumnya juga efeknya lumayan terasa, tapi ada perubahan gitu loh.
Ada beberapa orang-orang yang.
Apa yang udah berasa.
Ada pihak tertentu yang memakai itu untuk satu keuntungan. Jadi udah mulai ada orang yang.
Nanggepin gitu. Jadi kayak trennya berubah dan kita semua sama-sama belajar.
Oke, sebagai seorang content creator tadi kalau Anda bilang dari 2012 ya?

Apa sih atau gimana sih caranya?
Untuk membuat satu konten yang.
Menarik, yang dampaknya positif, diserapi juga positif, tapi ini konten-konten politik nih Mas gitu, konten-konten politik, konten-konten yang berhubungan misalnya tahun depan, karena tahun depan kita ada Pilpres 2019, gimana sih caranya bikin konten seperti itu?
Cameo nggak selalu melulu tentang politik ya.
Kebetulan masalah-masalah yang berhubungan dengan Indonesia, kita punya value di situ dan.
Kita sama-sama concern.
Itu adalah highlight.
Apa ya, panggung untuk kita bersuara dan.
Dan kita concern di sana. Nah.
Kalau mau dibilang tips, sebenarnya kita selalu mengerjakan sesuatu yang.
Kita selalu membawakan.
Konten yang berat, isu yang berat dengan cara dikemas seringan mungkin. Itu.
Karena itu kita selalu hampir.
Selalu kita pakai komedi untuk sebagai bungkusan membawa isu.
Dan yang pasti challenge buat saya adalah menemukan.
Menemukan packaging yang tepat gimana supaya bisa diterima dan.
Sangat hati-hati dalam research.
Aja sih.
Oke, jadi untuk tips-tips untuk content creator lainnya mungkin yang sekarang.
Carilah ya keunikan kalau misalnya Cameo Project kan.
Mungkin kalau yang lainnya juga ada bidangnya dari yang lain ya.
Banyak banyak banget tipe konten yang kita bisa explore sesuai dengan.
Oke, terima kasih Mas Andri sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
Mudah-mudahan menjadi tips yang mungkin bisa langsung dipraktekan.
Oleh konten-konten kreatornya yang malam hari melihat perbincangan ini.
Terima kasih sekali lagi sudah bergabung di.